Ayolah Rev, kalau misalnya kamu nemenin aku.
Pasti bakalan lebih semangat lagi latihannya.
Ya tapi aku nggak bisa saat ini. Nanti next ya.
Kamu pasti tetap bisa kok latihan maksimal.
Karena aku gak bisa nganterin kamu sampai di gerbang.
Oh, santai aja, gak apa-apa kok.
Aku juga udah biasa. Lagian aku berani kok.
Bekal ini aja doa sebakul.
Alhamdulillah saya nggak repot-repot ngebungkusin.
Saya permisi dulu ya teh ya. Selamat sampai di tujuan, hati-hati. Aduh.
Ya, makasih banyak ini Teh Giung.
Eh, Teh Giung lagi. Teh Anis.
Insya Allah beautiful di jalan saya mah.
Boy, pasti kamu kepikiran ya.
Karena ternyata Adriana itu adalah mama tiri aku.
Dan dia juga pernah jadi modal mama kamu kan?
Aku tahu pasti kamu sekarang lagi kepikiran banget.
Karena kamu tahu kan kalau mama kamu tuh gak suka sama Adriana karena pernah bohongin mama kamu.
Dan ternyata Adriana adalah mama tiri aku.
Pasti kamu takut mama kamu makin gak suka ya sama aku.
Ya Allah, apa ini bukan waktunya aku bilang ke Reva kalau Adriana itu mantan pacar aku?
Apa Reva tidak akan ilfil sama aku kalau ternyata mama tirinya Reva itu adalah mantan aku?
Boy, please kamu jangan diem kayak gini.
Kalau kamu diam kayak gini, yang ada aku malah makin sedih.
Aku jadi kepikiran.
Kamu tuh paranormal.
Kamu tuh bisa baca pikiran aku.
Semuanya yang ada di otak aku udah kamu omongin barusan.
Aku tuh gak mau.
Mama aku tuh makin gak suka sama kamu.
Ya semuanya deh pokoknya.
Tapi untuk sekarang aku lagi berusaha buat bikin mama aku tuh suka sama kamu.
Mulai suka sama kamu.
Dan sekarang aku rencananya sih pengen ketemu sama papa kamu.
Pengen ngomong lah sama papa kamu, pengen jelasin semuanya.
Biar papa kamu tuh gak benci lagi sama mama aku.
Selama ini kamu yang selalu kasih support buat aku.
Mungkin sekarang saatnya aku buat gantian.
Support kamu dan percaya sama kamu.
Dan aku yakin.
Apa pun yang terjadi sekarang,
Nanti akan jadi indah pada waktunya.
Yang penting kita tetap saling menjaga hati kita.
Rev, kamu tuh makin hari makin dewasa ya.
Dan aku gak mau kehilangan kamu.
Kamu gak usah takut, Boy.
Kamu gak akan pernah kehilangan aku.
Karena kan aku selalu ingat sama janji cinta Reboy.
Bahwa kita akan selalu saling menyayangi.
Apa pun yang terjadi.
Megan, kamu tau gak?
Tadi aku ketemu abahnya Raya.
Yang spektakulernya nih.
Abahnya Raya lagi jalan sama mamanya Mondi.
Kayak orang lagi ngedate pacaran gitu di market.
Ah, yang bener.
Kamu salah lihat kali.
Aku nih mataku masih sehat.
Bahkan nih, waktu aku udah nyampe parkiran.
Abahnya Raya ngejar-ngejar aku.
Kamu rahasiain ini dari Raya ya, soal kedekatan Abah sama mamanya Mondi.
Jadi beneran dong.
Aduh, kira-kira Mondi tahu nggak ya?
Kalau mamanya dia lagi pacaran sama abahnya Raya.
Kayaknya sih nggak tahu juga.
Soalnya Abah kan udah ngewanti-wanti banget.
Supaya aku nggak bocorin ini ke Raya.
Aduh, tapi apa jadinya nanti?
Kalau sampe Mondi sama Raya tau.
Kalau orang tua mereka berlibat pacaran.
Bisa-bisa hancur hubungan mereka.
Makanya nih aku kan kasih tau ke kamu karena aku percaya nih sama kamu.
Kamu ditunggu di dojo.
Kamu datang kan?
Aduh, Boy sampai lupa nih, Om.
Kalau misalnya Om gak ingetin.
Boy gak bakalan ke sana, Om.
Yaudah kalau gitu Boy langsung ke sana aja ya om ya.
Sampai ketemu di dojo, ya Boy ya.
terima kasih boy
Kayaknya aku langsung ke dojo deh.
Soalnya anak-anak udah pada nunggu di sana.
Kamu mau ikut nggak?
Duh, pasti di tempat latihan ada Clara.
Tapi aku masih penasaran juga sih.
Sebenarnya siapa ya yang kasih tahu ke papi kalau Boy itu satu kelas bimbel sama aku?
Maaf ya Boy, kayaknya aku gak bisa ikut kamu deh ke dojo.
Soalnya kan tadi aku udah janji sama papi.
Mau pulang lebih cepat.
Papi udah nyuruh aku pulang.
Padahal aku sebenarnya pengen banget sih ngeliat kamu latihan.
Kalau misalnya kamu nemenin aku.
Pasti bakalan lebih semangat lagi latihannya.
Ya tapi aku nggak bisa saat ini. Nanti next ya.
Kamu pasti tetap bisa kok latihan maksimal.
Yaudah kalau gitu aku minta maaf ya.
Karena aku gak bisa nganterin kamu sampai di gerbang.
Oh, santai aja, gak apa-apa kok.
Aku juga udah biasa.
Lagian aku berani kok sendiri.
Udah, kalau gitu aku duluan ya.
Jo, Boy gak akan tergoda.
Sama Clara.

Tapi gue jadi
Pikiran deh. Papi.
Sama Boy dan teman-teman yang lain.
Apa jangan-jangan Adriana nih?
Tapi kok dia bisa tahu ya?
Kalau gue telepon papi.
Bayu pasti gak bakal mau ngasih tau gue.
Ah, apalagi? Dia pasti gak bakalan mau ngomong.
Mendingan gue ke bimbel lagi aja kali ya.
Gue tanya sama resepsionis.
Gue cari tahu siapa yang udah.
Bocorin ini semua ke papi.
Emang tadi ada yang nyariin saya ya gitu?
Cewek atau mungkin siapa gitu, Pak?
Katanya sih dia mama kamu.
Kamu berada di ruang kelas yang mana?
Pak, kalau saya boleh tahu.
Ciri-cirinya tuh kayak gimana ya orangnya?
Orangnya itu cantik.
Matanya besar dan.
Enggak apa-apa, Pak. Makasih banyak ya, Pak ya.
Salah lagi nih.
Ini pasti Adriana.
Kenapa sih? Dia tuh kurang ajar banget ya.
Pasti mau digrecokin sama dia.
Gak ada cara lain.
Gue harus ngebongkar kedoknya dia.
Gue harus cari tahu siapa mantannya Adriana.
Tapi gue mulai dari mana ya?
Mendingan gue deketin dulu aja mamanya Adriana sama adiknya.
Siapa tahu dengan begitu mereka nggak sengaja ngomong siapa mantannya Adriana.
Dengan begitu gue punya bukti yang kuat supaya papi percaya sama gue.